Rafael Alun Trisambodo ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan tindak pidana pencucian uang atau TPPU oleh KPK.
Mantan pejabat pajak itu disebut telah menerima gratifikasi.
Juru bicara Penindakan dan Kelembagaan KPK Ali Fikri menjelaskan penetapan tersangka Rafael Alun sebagai tersangka TPPU.
Didasarkan pada bukti permulaan awal yang ditemukan tim penyidik KPK.
Dari pengembangan yang dilakukan KPK, Rafael diduga melakukan pencucian uang.
Dengan menyamarkan hingga menyembunyikan aset yang didapatkan dari tindak pidana korupsi.
Sampai saat ini, KPK masih terus mengumpulkan alat bukti dengan menelusuri berbagai aset milik Rafael Alun.